Kok gak ngomong dulu sih sama aku?
Aku kan bisa jemput kamu.
Cherry kangen banget sama papa.
Abi sehat-sehat kan?
Nanti Pak Oding akan nurunin oleh-oleh buat kalian dari mobil.
Kamu kok baik banget sih?
Ngajakin Dewi makan malam segala.
Ya nggak apa-apa sih.
Nanti dia jadi besar kepala.
Aku harus mencari cara untuk mengeruk harta Mama Retno.
Ada yang mau aku omongin soal Abi ke Mama.
Pokoknya kalau soal Abi.
Kamu jangan pernah ragu untuk ngomong sama mama.
Mama pasti dukung.
Abi itu cucu kesayangan Mama.
Jadi aku juga kepikiran untuk.
Cariin sekolah untuk Abi.
Dan aku juga udah tahu sekolah yang bagus buat Abi.
Kelihatan kok kalau kamu itu sayang sekali sama Abi.
Kamu udah mikirin hal yang.
Yang sama sekali belum terpikir.
Sama mama atau sama Dewi.
Ya soal sekolah Abi itu.
Abi harus kita masukin ke sekolah yang bagus.
Iya, jadi sebenarnya mah.
Aku ingin sekalian bayar sekolah itu.
Tapi kalau aku mau jujur sama mama.
Gak memadai untuk bisa membayar sekolah Abi.
Itu lama sekali untuk Abi.
Kasian banget kamu.
Kenapa kamu gak cerita?
Sama mama kalau kamu ditipu.
Iya sih, Ma.
Aku kalau cuma untuk makan ya aku ada lah.
Tapi kalau untuk sekolahnya Abi ya jujur.
Aku nggak punya, Mas.
aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
aku mau ke sekolah
Abi.
aku mau ke sekolah
Bunda.
aku mau ke sekolah
Aduh.
Aku
aku mau ke sekolah
Aku.
Aku
aku mau ke sekolah
Aku.
Memang saya yang bersalah.
Tolong biarkan Dewi masih kerja di sini.
Untuk nemenin Abi.
Karena ini bukan salah dia.
Aku merasa apa yang aku lakukan ini benar.
Pengorbanan ini belum seberapa dibanding penderitaannya Dewi.
Reva, pokoknya kalau soal uang sekolah Abi,
Udah, kamu gak usah khawatir. Biar mama yang tanggung, ya.
Nanti Mama transfer ke kamu.
Iya, Ma. Makasih banget ya.
Abi beruntung banget punya oma kayak mama.
Dan aku juga yakin kalau Mas Bayu masih ada di sini.
Dia pasti sangat senang sekali mempunyai ibu yang begitu sayang sama cucunya.
Usaha aku berhasil. Gampang sekali.
Ternyata untuk membodohi perempuan tua ini.
Abi memang tambang emas buat aku.
Gak apa-apa, sekarang aku harus pura-pura baik dulu sama dia.
Ya udah kalau gitu mah aku permisi ya.
Masih ada urusan lain yang harus aku kerjakan.
Nanti soal uang sekolah Abi, kamu kabarin Mama ya.
Iya, aku juga akan tunggu kabar dari mama.
Mama transfer secepatnya.
Kamu gak mau ke kamar Abi dulu sebentar?
Gak usah lah ya, Mah. Abi kan juga butuh istirahat.
Biarin aja dia istirahat, ya.
Oke, permisi, Mam.
Mas kok jutek banget sih?
Aku mau ngabarin kamu aja kalau aku pengen ngajakin kamu makan malam lagi.
Soalnya ada yang mau aku omongin soal Dewi.
Kenapa dengan Dewi?
Mas, ini tuh kejutan, Mas.
Nanti aku kabarin kamu di mana dan jam berapa. Oke?
Karena ini kejutan, kamu gak usah tanya lagi sama Dewi.
Udah tahu banget nih, kalau udah urusan sama Dewi, dia pasti nggak bisa nolaknya.
udah lima juta
5 juta?
Mana cukup coba uang segitu.
Aku harus cari cara gimana caranya supaya aku bisa morotin uangnya Mama Retno.
Besar banget kamu, pintar.
Sini cari juga.
Yang besar, Pak.
Sebentar ada yang datang.
Tante bukain pintu dulu.
Bu, biar Bibi aja yang buka pintu.
Ibu ngelanjutin nyuapin anak-anak.
Iya, sebentar ya.
Bapak sudah pulang?
Kata ibu sekarang pintu harus dikunci.
Kenapa Mas Bobi udah pulang?
Kamu udah pulang?
Aku kan bisa jemput kamu.
Cherry kangen banget sama papa.
Abi sehat-sehat kan?
Nanti Pak Oding akan nurunin oleh-oleh buat kalian dari mobil.